Pemerintah berencana membiayai pembangunan 42 proyek dengan utang luar negeri.
Total utang yang akan ditarik untuk pembangunan 42 proyek tersebut mencapai 6,5 miliar dolar Amerika atau setara 93 triliun rupiah.
Utang tersebut berasal dari 10 sumber, di antaranya dari Bank Dunia sebesar 1,299 miliar dolar Amerika.
Bank Pembangunan Asia atau ADB senilai 300 juta dolar Amerika, serta Pembangunan Islam atau IDB sebesar 113 miliar dolar Amerika.
Proyek yang akan dibiayai dengan utang tersebut antara lain terowongan di Tol Payakumbuh Pangkalan,
Pembangunan Waduk Pelosika dan MRT fase 2.
Pinjaman juga akan digunakan untuk membiayai pembangunan peralatan medis Rumah Sakit Pusat Angkatan Darat Gatot Subroto.
Dan percepatan program reformasi agraria.